Taman Menteng adalah salah satu spot populer di Jakarta.
Dulunya merupakan stadion.
Tetapi kita tidak akan membahas soal tamannya.
Melainkan nama Menteng itu sendiri.
Kenapa sih kawasan elit di ibu kota ini disebut Menteng?
Kurang tahu sih. Kurang tahu ya? Kurang tahu. Jadi Menteng itu diambil dari nama buah. Buah apa namanya? Buah menteng. Buah menteng.
Bener ya. Benar. Tapi pernah lihat nggak buah meten? Nggak pernah. Nggak pernah, ngerasain juga belum pernah ya?
Gitu. Tahu nggak sih nama pernah lihat buah menteng nggak? Buah menteng. Apa mirip buah durian ya? Nggak tahu deh. Buah yang sama menteng.
Waduh, nggak tahu nih. Oke, buah menteng.
Buah Menteng juga.
belum pernah lihat
Belum, belum pernah lihat.
Buah menteng bernama latin Baccaurea racemosa.
Merupakan pohon yang tumbuh subur.
Di negara-negara Asia Tenggara termasuk Indonesia.
Buah yang sepintas mirip duku ini.
Dulunya banyak tumbuh di kawasan pusat kota Jakarta.
Yang saat itu masih bernama Batavia.
Sejarawan Universitas Indonesia Bondan Kanumoyoso.
Menceritakan banyaknya pohon menteng.
Menjadi alasan masyarakat menamakan wilayah itu.
Menjadi Menteng hingga sekarang.
Yang tercatat pertama ya, namanya itu Menteng.
Karena dulu kan kawasan kota Batavia.
Sebetulnya kan terbatas di wilayah kota tua.
Yang sekarang menjadi daerah yang disebut dengan
Daerah Kota Tua Jakarta.
Yang tidak terlalu luas ya.
secara keseluruhan luasnya.
Di era itulah ketika mulai dicatat.
Nama Kampung Menteng ini mulai muncul.
Dan nama ini kemudian tidak diubah oleh Belanda ya.
Sayangnya saat ini pohon menteng justru sudah jarang dijumpai.
Di wilayah Menteng karena pesatnya pembangunan.
Bahkan di Taman Menteng hanya tersisa 6 pohon saja.
Dengan buah kecil-kecil yang tidak dapat dipanen.
Meski sudah memasuki musimnya.
Buah menteng berukuran sebesar duku.
Tekstur kulitnya halus dan isinya berwarna merah.
Meski rasanya asam,
Namun jangan ragukan kandungan nutrisinya.
Buah menteng merupakan sumber antioksidan terbaik.
Untuk menangkal radikal bebas.
Kandungan kalsiumnya pun mampu menjaga kesehatan tulang dan darah.
Kecamatan Menteng, Jakarta Pusat hingga kini menjadi
Salah satu permukiman kalangan elit.
Bondan Kanumoyoso mengatakan.
Sejak awal abad 19, Gubernur Daendels memindahkan pusat kota.
Dari kota Batavia lama ke kawasan yang kini disebut
Lapangan Banteng, dan Lapangan Merdeka.
Daendels saat itu menilai lokasi kawasan Menteng strategis.
Untuk menjadi permukiman para pemerintah kolonial.
Selain dekat dengan jalan raya utama,
Suasananya pun nyaman dengan rindangnya pepohonan. Puti Fanfudi,